Tim nasional sepak bola U22 Indonesia dan para atlet peraih medali di SEA Games 2023 Kamboja.
Di arah keliling ibu kota sejak Jumat pagi.
Dan saat ini kita langsung terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia Reza Siregar.
Selamat siang, Reza.
Reza, saat ini Anda berada di dalam area Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Bagaimana kemudian kondisi di sana?
Apakah masih banyak supporter yang memadati area GBK, Reza?
Ya, selamat siang Mevri.
Pada pagi hari tadi dilaksanakan kirap parade bagi para peraih medali untuk kontingen Indonesia di SEA Games Kamboja 2000.
Dan tadi kami juga sudah mengikuti rute konvoi yang dilaksanakan dimulai dari Kemenpora pada pukul 8 pagi.
Dilanjutkan dengan di Jalan Gatot Subroto, Jalan Sudirman, Bundaran HI, dan kembali ke Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Dan jika Anda bertanya apakah masih ramai supporter
Supporter Indonesia yang berada di sini dapat kami katakan ini sudah sepi karena memang tadi saat kembali atau tiba di Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Ini sudah ditutup oleh kontingen ataupun dari pihak Kemenpora sendiri.
Dan salah satu skuad yang ditunggu-tunggu oleh masyarakat Indonesia adalah skuad Timnas Sepak Bola Indonesia U22.
Karena mereka lah yang berhasil mendapatkan medali emas terakhir, yaitu medali emas ke-87 bagi Indonesia di raihan SEA Games Kamboja 2022.
Dan saat ini saya sudah bersama dengan Kelly.
Coach Indra Syafri dan juga Rizky Ridho selaku kapten dari Timnas U22.
Saya langsung bertanya kepada Coach Indra Syafri.
Kemarin saat di semifinal Vietnam kita sempat kalah begitu, dan juga di final kita sempat kebobolan di menit-menit terakhir.
Kunci kemenangan ataupun apa yang dikatakan oleh Coach Indra Sjafri untuk para pemain agar tetap termotivasi, Coach?
Dengan Vietnam kita nggak kalah.
Draw, dari posisi draw itu.
Kita di menit-menit terakhir kita bisa cetak gol lewat Tovani.
Jadi 3-2 ya. Dan juga pertandingan final juga nggak kalah serunya.
Tapi saya bersyukur kepada pemain yang dari pertandingan pertama sampai pertandingan terakhir final.
Grafik mereka makin lama makin bagus.
Dan juga apa namanya?
Kalau ditanya.
Tentu saya tidak terlalu sulit sebenarnya mengumpulkan para pemain.
Karena memang pemain-pemain yang ada sekarang ini adalah pemain-pemain terbaik yang ada di klub.
Yang sesuai dengan umurnya.
Oleh sebab itu, saya berterima kasih kepada klub dan pelatih-pelatih klub yang sudah bekerja sama.
Walaupun ada pemain yang memang masuknya di tim di saat-saat terakhir kita mau berangkat.
Coach, kita tahu kemarin saat final melawan Thailand ada sedikit perselisihan.
Apakah saat ini sudah selesai atau bagaimana, Coach?
Ya, saya pikir sudah selesai ya.
Dan secara informal juga ofisial yang membuat keributan itu sudah mendatangi kita di hotel.
Karena kita kebetulan hotelnya sama dan sudah bersalaman.
Dan mereka juga sudah menyatakan permintaan maaf.
Dan saya juga mendengar federasinya Thailand.
Layangkan surat resmi ke PSSI untuk permintaan maaf.
Saya pikir kita tidak akan mempermasalahkan lagi.
Saya akan bergeser ke Rizky Ridho selaku kapten dari Timnas U22 Indonesia.
Kalau tadi Coach Indra Syafri sudah mengatakan beberapa hal kepada para pemain saat di masa-masa genting.
Kalau dari kapten sendiri, apakah ada yang disampaikan kepada para pemain?
Mungkin di ruang ganti mungkin yang kita tidak tahu.
Kan setelah 2 sama itu kita.
Nggak masuk ke ruang ganti ya.
Jadi kita tetap ada di lapangan untuk berdiskusi sebentar.
Dan saya sampaikan ke teman-teman bahwa kita bisa lebih baik dari mereka.
Dan ya terbukti alhamdulillah kita bisa menang seperti itu.
Baik, lalu untuk Coach Indra Syafri sendiri.
Dari fase grup, semifinal hingga babak final, apakah ada yang dikatakan untuk menjadi motivasi untuk meraih medali emas kembali setelah 32 tahun lamanya?
Ya, dari awal kita sudah berkomitmen bahwa tidak ada yang tidak mungkin seperti itu.
Setiap pertandingan kita nikmati dan kita harus tanamkan dalam diri bahwa kita bisa menang di setiap pertandingan sampai final.
Baik, terima kasih.
Saya akan bergeser kembali ke Kelly.
Ini adalah debut pertama Kelly bagi timnas U22 Indonesia.
Seperti apa komunikasi yang dilakukan bersama dengan para pemain dan juga coach?
Ini kalau untuk gabung di Timnas Indonesia ya pertama kali.
Dan itu suatu momen yang baik untuk saya karena bisa gabung.
Dan untuk teman-teman.
Dari awal saya gabung memang agak sedikit grogi kan.
Agak sedikit takut, baru pertama kali bermain di level tinggi ya, timnas.
Tapi di sisi lain ada Kapten Ridho sering di ruang ganti.
Sering sebelum main dia kasih motivasi.
Gak apa-apa, semangat.
Ini kita semua sama.
Jadi kamu harus tetap percaya diri.
Baik, saya akan beralih kembali ke Coach Indra Syafri.
Coach, ini banyak sekali pemain-pemain di timnas U22 Indonesia yang berasal dari Elite Pro Academy.
Dan apakah ke depannya ini Elite Pro Academy akan terus dilanjutkan?
Ya, itu kan sudah menjadi program PSSI. Ya.
Dan walaupun Elite Pro Academy kita juga belum baik banget ya.
Makanya oleh sebab itu di klub licensing kita mewajibkan 18 klub Liga 1 itu wajib benar-benar bikin akademi.
Benar-benar Elite Pro Akademinya, benar-benar dia yang membinanya.
Kalau sekarang saya terus terang, saya kan direktur teknik di PSSI.
Itu banyak klub-klub.
Yang merental para
Pemain-pemain yang ada di luar.
Jadi oleh sebab itu jadikan momentum ini.
Medali emas ini untuk memperbaiki segala hal.
Ya, baik itu secara organisasi.
Baik itu program-programnya harus diperbaiki.
Ya, jadi sangat disayangkan potensi yang puluhan juta yang ada di Indonesia kalau tidak terkelola dengan baik.
Pertanyaan terakhir, Coach Indra.
Ke depannya akan ada multi event lainnya, yaitu Asian Games dan juga kualifikasi Asia.

Untuk posisi coach sendiri nantinya apakah kembali ke Dirtek PSSI atau kembali menjadi coach?
Saya orang profesional, jadi saya terserah pengurus PSSI. Ya.
Terima kasih Coach Indra Sjafri, Rizky Ridho dan juga Kelly atas waktunya.
Dan Mevri, memang skuad Garuda Muda ini penantian panjang setelah 32 tahun lamanya kita menanti medali emas untuk sepak bola Indonesia.
Dan memang kita ketahui bahwa kemarin skuad Indonesia berhasil meraih 87 emas,
Perak serta 109 medali perunggu.
Itu artinya ini menjadi salah satu raihan terbaik bagi skuad Indonesia dalam 10 tahun terakhir penyelenggaraan SEA Games.
Di mana dapat meraih lebih dari 80 medali emas.
Baik, terima kasih banyak Reza Siregar atas kejutannya di live kali ini.
Luar biasa, sampaikan juga ucapan terima kasih kami kepada Coach Indra Sjafri, Rizky Ridho dan juga Kelly Sroyer.
Yang sudah berhasil memberikan tadi ya medali emas pertama bagi.
Timnas sepak bola Indonesia dalam ajang SEA Games setelah 32 tahun ya.
Terima kasih banyak dan tentunya kita juga ucapkan terima kasih kepada para atlet kontingen Indonesia yang sudah bertanding di SEA Games 2023 Kamboja.
Selamat kembali melanjutkan tugas Anda, Reza Siregar melaporkan langsung dari Gelora Bung Karno, Jakarta.